Hampir sebulan pasca dilaporkan, hingga saat ini pihak keluarga siswi SD yang menjadi korban masih mencari keadilan.
Saat ini kami tergabung dengan Bapak Haryanto, Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik.
Selamat siang, Pak Haryanto.
Selamat siang, Mbak Dalian.
Selamat siang untuk seluruh pemirsa seluruh Indonesia.
Betul. Terima kasih Pak Haryanto sudah bergabung yang kami dapatkan informasi bahwa dari Dinas Pendidikan.
Kemudian juga bersama polisi sudah memediasi pertemuan dengan pihak orang tua juga kepala sekolah.
Nah, sejauh ini sudah seberapa jauh intervensi Dinas Pendidikan untuk kasus ini, Pak?
Kami perlu kami sampaikan bahwa 2 hari kita berturut-turut ke sekolah dan ke rumah korban.
Hari Senin kami bersama dengan
Unit PPA Polres Gresik ke sekolah untuk memastikan bahwa proses pembelajaran di sana berjalan dengan lancar.
Yang kedua, proses penyelesaian ini juga bisa berlanjut untuk bisa menuntaskan problem yang ada di sekolah tersebut.
Kami juga sudah ke keluarga korban dan memastikan bahwa.
Korban ini bisa melanjutkan studinya yang terhambat beberapa bulan ini.
Kesimpulan akhir ketika kemarin kami bersama ke sana dengan Bapak Bupati, dengan Bapak Kapolres.
Dengan Kadis KBPPPA, terus dengan Dirut RSUD Ibnu Sina Gresik.
Memberi atensi yang luar biasa kepada korban.
Yang pertama diperuntukkan untuk Dinas Pendidikan.
Dipastikan bahwa anak ini, si korban ini segera mendapatkan pendidikan untuk melanjutkan studinya kembali.
Dan oleh keluarga korban sudah diputuskan bahwa si korban akan berpindah kepada sekolah yang lain yang lebih dekat dari rumahnya.
Oleh karena itu kami melakukan pendampingan beberapa hari ke depan untuk segera mendampingi korban untuk segera mendapatkan sekolah yang dituju dan dikendaki oleh keluarga korban.
Itu yang pertama.
Yang kedua, Pak Bupati juga menginstruksikan Kepala Dinas KBPPPA.
Kemudian melakukan pendampingan yang serius.
Artinya secara psikologi didampingi oleh seorang psikolog.
Agar kesehatan jiwanya akibat peristiwa ini dapat kemudian juga teratasi dengan baik.
Sehingga tidak terjadi traumatik yang berkepanjangan.
Pak Bupati juga menginstruksikan kepada Dirut Ibnu Sina.
Untuk segera mendorong siswa ini untuk kemudian dilakukan MRI secepatnya.
Biar diketahui penyebab dari proses penurunan daya penglihatan korban ini.
Terima kasih, Mbak.
Baik, sejauh ini Pak, kasusnya memang tetap berjalan.
Meskipun memang sang korban akhirnya harus dipindahkan sekolah.
Kemudian juga ada pendampingan secara traumatis begitu ya untuk psikologisnya.
Kalau untuk kepala sekolah misalkan.
Kemudian juga kasus yang kemudian.
Saat ini berjalan di pihak kepolisian.
Apakah dari Dinas Pendidikan akan memanggil atau sudah memanggil kepala sekolah yang dinilai menutup-nutupi kasus ini?
Terima kasih, Mbak.
Alhamdulillah, Dinas Pendidikan sudah melakukan pembinaan khusus kepada sekolah yang bersangkutan.
Kepala sekolah yang bersangkutan.
Agar kemudian melakukan penjaminan.
Untuk agar proses ini tetap berjalan dengan baik.
Sehingga dengan begitu akhirnya secepatnya terkuak pelaku dari korban ini.
Dan juga siapa yang bertanggung jawab dari peristiwa ini.
Sehingga kasus ini tidak berkepanjangan yang kemudian segera dapat penyelesaian yang lebih baik.
Terima kasih, Mbak.
Artinya dari Dinas Pendidikan sudah bisa berkomunikasi.
Dan juga pihak kepala sekolah sudah memberikan keterangannya kepada Dinas Pendidikan.
Kepala sekolah sangat kooperatif setelah dinas mengambil inisiasi untuk segera menyelesaikan problem ini.
Dan insya Allah nanti dalam waktu dekat.
Sesegera mungkin karena kita juga berkoordinasi dengan beberapa pihak.
Insya Allah akan segera terselesaikan.
Apalagi kasus ini sudah ditangani oleh pihak kepolisian.
Nanti hasilnya keluar.
Akan tahu penyebabnya.
Dan juga nanti disandingkan dengan penyidikan yang dilakukan oleh kepolisian.
Pak, insya Allah saya punya keyakinan kasus ini segera terselesaikan.
Kita berharap bersama begitu ya.
Tidak ada lagi berbagai macam bukti ataupun hal-hal yang dirasa ditutup-tutupi oleh pihak sekolah ataupun pihak mana pun.
Dan korban segera mendapatkan keadilan ya Pak Haryanto.
Bagaimana seharusnya pihak sekolah bertindak saat ada
Kasus kekerasan antar siswa, Pak.
Menjadi catatan bersama untuk menjadi pelajaran juga bagi sekolah-sekolah dan juga orang tua.
Artinya menurut Permendikbud Ristek nomor 46 tahun 2000.
Sudah seharusnya di sana sudah SOP.
Sudah ada SOP.
Bagaimana kemudian untuk menyelesaikan proses.
Penanganan kekerasan yang ada di lingkungan satuan pendidikan.
Tapi kemudian ada sedikit problem di SDN 236 ini.
SOP kurang berjalan dengan baik.
Dan juga di sana tidak melaporkan kejadian pada saat itu ke Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik.
Sehingga permasalahan ini jadi berlarut-larut dan penyelesaiannya juga menjadi banyak ada kendala.
Oleh sebab itu saya sarankan kemudian karena sudah terbit peraturan Kementerian Mendikbudristek nomor 46 tahun 2000.
Harapannya kemudian semua kepala sekolah atau kepala satuan pendidikan menerapkan dari peraturan tersebut.
Sehingga apabila ada hal-hal kekerasan atau perundungan di sekolah,
Mempunyai inisiatif dengan SOP yang ada.
Sehingga harapannya kasus kasus kekerasan, kasus kasus perundungan ini secepatnya dapat diselesaikan.
Terima kasih, Mbak.
Pak Haryanto, kembali lagi ke kasus ini.
Kalau tadi Pak Haryanto mengatakan di tempat kejadian ya, di lokasi korban bersekolah.
Artinya ada SOP yang tidak berjalan.
Apakah artinya memang Dinas Pendidikan mengamini bahwa ada kelalaian?
Kemudian juga apakah ada kemungkinan sanksi yang diberikan kepada pihak-pihak tertentu di sekolah yang diberikan oleh Dinas Pendidikan, Pak?
Sambil kita
Lihat hasil penyidikan kepolisian, Pak.
Artinya kan kasus ini berbeda dengan kasus kasus yang lain.
Artinya pelaku pada saat beberapa kasus itu ada dan sudah ditemukan.
Sehingga Dinas Pendidikan di berbagai tempat juga bisa langsung menerapkan sanksi kepada kepala sekolah.
Tapi kemudian di kasus ini pelakunya juga belum ditemukan.
Sehingga masih perlu banyak hal yang perlu diselesaikan di dalam hal ini.
Sehingga Dinas Pendidikan menunggu hasil penyidikan yang dilakukan oleh kepolisian.
Sehingga nanti kami akan komunikasi dengan BKPSDM setelah hasilnya keluar.
Apa-apa atau langkah-langkah apa yang perlu dilakukan terhadap pembinaan kepegawaian yang ada di UPT SDN 2.
Untuk sementara kita juga akan menantikan bersama bagaimana perkembangan lebih lanjut kasus ini.
Terima kasih Pak Haryanto, Kepala Dinas Pendidikan.
Kabupaten Gresik sudah bergabung di CNN Indonesia.